Seharusnya ketika prajuritmu menyuruhmu pergi, kau ikuti saja, bocah. Sekarang lihatlah.
Saling dorong. Prajurit, cepat bawa putraku Walangsungsang masuk.
Pelan-pelan, jangan saling dorong. Ayo.
Jangan saling dorong ya.
Waktu kita tidak banyak. Ayo cepat.
Putraku Surawisesa.
Semoga Dewata.
Rai, Rai, sudahlah, kau harus masuk.
Cepat masuk, Rai. Putramu akan dibawa oleh
Para prajurit masuk ke sini.
Rai, kau tidak usah khawatir, putramu pasti akan menyusul.
Kau harus cepat masuk, kita tidak punya waktu lagi.
Aku akan mencoba untuk membantumu.
Ayah kepadamu lah memohon dan meminta pertolongan.
Hamba mohon berikan hamba kekuatan.
Mohon selamatkan anakku ya Allah.
Kau selamat, Rai.
Terima kasih, kau sudah menolongku.
Bagaimana dengan Rai Surawisesa?
Dan juga Raka Walang Sungsang.
Aku tidak tahu bagaimana keadaannya.
Nasib mereka sekarang?
Astagfirullahaladzim.
Kita harus segera mencari mereka.
Maya, kau masuklah.
Astagfirullahaladzim.
Cepat selamatkan diri kalian.
Waktu kita tidak banyak.
Ketika prajuritmu menyuruhmu pergi.
Dan kau pun akan menyusul.
Rai Kian Santang.
Kau selamatkanlah dirimu dan juga Rai Surawisesa.
Aku yang menghadap.
Aku tidak mungkin meninggalkan Yunda Rara Santang sendiri.
Dasar penipu busuk.
Mereka semua sudah kabur.
Sepertinya di istana ini.
Ada lorong rahasia.
Seperti ada yang sedang bertarung.
Akhirnya aku.
Wangdi.
yang akan diberikan
Dari kejahatan orang-orang jahat ini.
mereka juga akan
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.